Lo udah bener lupa ya sama gue.
Nih, gue buatin bolu kukus.
Kita harus makan berdua, ya.
Kita makan yuk, mumpung masih hangat.
Enggak deh, gue juga udah kenyang.
Gue juga gak suka sama.
Apa udah pas?
Apa masih ada yang kurang?
Tapi kalau menurut saya sih udah pas, Bu.
Udah pas kok.
Kamu cantik banget, Ran.
Kamu akan jadi istri aku.
Ibu cantik banget, Bu.
Kebaya pesanan saya sudah selesai.
Oh sudah, Bu, kebaya Ibu sudah selesai.
Yang ditaruh sudah.
Ranti dengan kebaya pengantinnya.
Cantik sekali kamu, Ranti, dengan kebaya itu.
Andai akulah calon pendampingmu.
cantik sekali kamu ranti dengan kebaya itu
andai akulah calon pendampingmu
selama perempuan itu aktif
dari akun komando turkis
Oh ya Ran, anak perempuanku kebetulan lagi ada di sini.
Nanti kita janjian ketemu sama dia.
Yaudah, nanti kita makan malam ya.
Jadi ternyata benar Juwita yang sama.
Kayaknya tadi kita udah sempat kenalan ya?
Oh, jadi kalian udah saling kenal.
Ya udah, aku kenalin sekali lagi ya.
Juwita, ini Tante.
Ranti.
Jadi Juwita udah bener-bener pulang, Lang?
Hah? Lo serius?
Dia pulang gitu aja muncul di depan gue dengan muka yang lugu.
Kayak gak ada apa-apa tau gak?
Ya mungkin sekarang emang udah waktunya Juwita itu untuk pulang, Lang.
Lagipula ini bagus kok.
Jadi lo bisa nanya ke Juwita, apa alasannya dia ninggalin lo waktu itu.
Ya lagi pula itu kan hal yang nyaris bikin lo mati penasaran selama 2 tahun, ya kan?
Ngapain gue minta keterangan lagi?
Itu semua masa lalu, semua udah lewat. Gue udah gak mau mikirin lagi, Con.
Jadi saya belum tahu soal ini, Mak Purno.
Jadi kamu sampai sekarang belum cerita sama dia, dia tuh sebenarnya siapa?
Dia itu sebetulnya cucunya siapa?
Aduh, kamu memang keterlaluan.
Con, lu mendingan pulang sekarang deh. Gue ada urusan. Oke lah.
Ah, pokoknya nggak ada tawar-menawar lagi.
Kalau kamu tidak bilang cepat-cepat.
Eh, jangan main-main ya.
Kalau tidak, saya jebloskan kamu ke dalam penjara.
Tolong, Bro, saya jangan diaduin ke polisi.
Ya sudah, kalau begitu kasih tahu sama dia.
Bahwa dia adalah cucu kedua dari keluarga Ananta Raharjo.
Eyang bilang mau jemput siapa? Cucu kedua keluarga Raharjo.
Kamu sebenarnya punya adik laki-laki. Dia hilang dalam kecelakaan.
Dan kita tidak pernah tahu di mana dia dikuburkan.
Dan sekarang dia sudah Eyang ketemukan.
Tapi Eyang bilang waktu itu semua berita bohong.
Yang bilang cucu keluarga Raharjo cuma aku.
Selama ini, Eyang tidak mau berharap.
Karena Eyang tahu dia sudah meninggal.
Tapi sekarang kenyataannya adikmu itu masih hidup.
Cucu kedua keluarga Raharjo masih hidup. Dia masih ada.
Dan Eyang akan mengambilnya besok.
Apa? Ananta sudah ditemukan, Ma.
Tolong dia di mana, Ma? Aku mau ketemu dia, Ma.
Bawa aku ketemu dia, Ma.
Ya sudah, sudah. Kita akan jemput dia besok ya.
Iya, Ma. Iya, besok kita jemput Ananta Raharjo, Ma. Anak aku. Ya, Ma.
aku juga mau ketemu dia mak
Lo udah bener lupa ya sama gue?
Nih, gue buatin bolu kukus.
Kata ibu gue, kita harus makan berdua, ya.
Kita makan yuk, mumpung masih hangat.
Enggak deh, gue juga udah kenyang.
Gue juga gak suka sama bolu.
Yaudah, kalau gitu mendingan gue buatin teh aja ya.
Kebetulan ibu juga mau. Ya.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Mendingan lo keluar aja deh. Gue gak mau.

Yaudah, lo keluar aja.
Deh.
Iya, gue keluar.
Kenapa kok mukanya cemberut gitu?
Lia bingung, Bu.
Kok kayak Juwita tuh gak suka ya sama Lia?
Padahal kan selama ini dia udah bersikap baik.
Mungkin dia kaget aja kali.
Dia tahu mau punya adik perempuan.
Kamu kan anak baik.
Ibu yakin deh.
Suatu saat pasti kalian bisa akrab.
Kamu.
Sabar ya.
Bilang, tolong.
Apa masih perlu kamu minta bantuan aku?
Hei Yos, sekarang kenyataannya aku sudah berhasil membahagiakan dia.
Itu dari dulu sampai sekarang.
Kalau aja waktu itu Ranti nggak salah milih kamu.
Dia pasti udah bahagia hidup sama aku.
Dan dia nggak perlu menderita hidup kayak sekarang.
Yos, kamu itu beda sama aku.
Kamu kerja cuma bikin susah dia aja.
Kamu mungkin bisa mendapatkan Ranti.
Tapi kamu tidak bisa mendapatkan cintanya.
Hati Ranti masih punya kau.
Sekarang mungkin hati Ranti masih milik kamu.
Karena aku akan merebutnya dari kamu.
Aku punya adik cowok.
Eyang bilang dia hilang dalam kecelakaan dan dinyatakan meninggal.
Ternyata sekarang masih hidup dan ketemu.
Dia bakal dijemput untuk tinggal sama kami.
Kamu seneng dong?
Nih, bayangin aja, Lang.
Setiap hari kan kamu sendirian.
Tiba-tiba kamu punya adik laki-laki.
Punya teman main ya kan?
Ya, mungkin kamu bener.
Harusnya aku senang adik aku udah ketemu dan dia ternyata baik-baik aja.
Tapi kenyataannya aku sekarang malah sakit hati, Le.
Karena hal penting ini justru dirahasiain sama Eyang dari aku.
Mereka nggak pernah cerita sama aku, Li.
Sedikit pun mereka nggak pernah cerita.
Bahkan aku pernah tanya, Eyang malah marah-marah sama aku.
Sabar ya, Lang.